KPK menetapkan tiga orang tersangka dalam operasi tangkap tangan di Jakarta, Tegal, dan juga Banjarmasin pada Selasa lalu.
Hal itu disampaikan dalam jumpa pers pada Rabu malam usai memeriksa secara intensif pihak-pihak yang ditangkap selama 24 jam.
Dari 8 orang yang ditangkap dalam operasi tangkap tangan Selasa lalu, KPK akhirnya menetapkan 3 orang tersangka.
Yaitu Wali Kota Tegal Siti Masita Suparno, pengusaha sekaligus Ketua DPD Partai Nasdem Amir Mirza Hutagalung,
Serta Wakil Direktur Keuangan RSUD Kardinah Kota Tegal Cahyo Supriyadi.
Ketiganya menjadi tersangka dugaan suap pengelolaan dana jasa kesehatan di RSUD Kardinah Kota Tegal.
Dan pengadaan barang dan jasa di lingkungan Pemkot Tegal tahun anggaran 2017 senilai 5,1 miliar rupiah.
Dan dalam jumpa pers tadi malam, KPK turut memamerkan barang bukti uang sitaan senilai 300 juta rupiah.
Di mana uang senilai 200 juta rupiah diamankan dari posko pemenangan Siti Masita Suparno, Amir Mirza Hutagalung di Tegal.
Keduanya diketahui merupakan pasangan bakal calon wali kota dan wakil wali kota periode 2019.
Guna kepentingan penyidikan, KPK menahan ketiga tersangka selama 20 hari ke depan di tiga rutan terpisah.
KPK meningkatkan penanganan perkara tersebut ke tingkat penyidikan serta menetapkan 3 orang tersangka.
Diduga sebagai penerima adalah SMS, ya, SMS dan AMH.
SMS Wali Kota Tegal, kemudian AMH, pengusaha orang kepercayaan dari Wali Kota Tegal tersebut.
Kemudian sebagai pemberi di sini adalah CHY. Dia ini merupakan wakil direktur rumah sakit RSUD Kardinah yang ada di Kota Tegal.
Sejak Wali Kota Tegal Siti Masita Suparno tertangkap operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi pada Selasa petang,
Banyak warga dan pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kota Tegal datang ke rumah dinas di kompleks Balai Kota.
Dan mereka ini meluapkan kegembiraan dengan berbagai cara, mulai dari sujud syukur dan juga cukur gundul massal.
Penangkapan Wali Kota Tegal Siti Masita Suparno oleh Komisi Pemberantasan Korupsi membuat gembira sebagian warga dan pegawai negeri sipil di Tegal.
Mereka menganggap penangkapan ini merupakan akhir dari kesewenang-wenangan pimpinan daerah yang meresahkan warga dan pegawai.
Beberapa pegawai menganggap Siti Masita, yang biasa dipanggil Bunda Sita, sering dikenal menolak.
Menonaktifkan pejabat.
Sebanyak 13 pejabat dinonaktifkan dan dua aktivis dipenjara.
Karena mengkritik kinerja pemerintah.
Ke-13 pegawai yang dinonaktifkan rata-rata pejabat eselon 2 dan
Tiga di antaranya diberhentikan paksa tanpa gaji dan uang pensiun.
Pemberhentian menggunakan surat keputusan wali kota.
Tanpa surat dari Badan Kepegawaian Nasional.
Jadi ketika saya awal mau dipindah itu kan saya di Dishub 5 tahun ya.
Saya bilang, kami 5 tahun itu dapat penghargaan terus.
BTN itu semenjak saya jadi kepala dinas perhubungan itu dapat.
Proyek-proyek dikerjakan di sini.
Saya kan tak serahkan.
Ya itu monggo.
Beberapa pegawai di lingkungan Kota Tegal menganggap
Selama periode kepemimpinan Bunda Sita,
Terjadi perpecahan antara pegawai yang pro dan kontra.
Pegawai yang kontra biasanya kena sanksi nonaktif atau dipindah tugas.

atau aparatus satu negara ini kan dalam keadaan yang tidak kondusif

Kondusif. Oh gitu.
Justru.

Banyak yang tidak sesuai dengan urutan birokrasi ya gitu. Jadi untuk jenjang kepangkatan juga banyak yang tidak sesuai untuk aturan-aturan apa namanya perpindahan mutasinya itu juga kadang tidak memperhatikan kapasitas personil, sehingga memang untuk dari segi administrasi.
Tidak hanya pegawai, aktivis di Kota Tegal juga menjadi korban.
Karena mengkritik kebijakan Wali Kota Tegal.
Hal ini dialami Agus Slamet dan Komarudin.
Yang dipenjara dengan tuduhan melanggar Undang-Undang ITE.
Dan divonis selama 5 bulan.
Mendiskusikan dengan kawan-kawan itu bahwa ini tragedi.
Potret tragedi kemanusiaan ya terjadi di Tegal.
Pertama, dia di kepemimpinannya itu sudah menurunkan pangkat.
Pegawai rendahan di ASN.
Kemudian menghentikan gaji.
Anda pernah di penjara, Mas?
Ya, saya kena 5 bulan.
Kita sedang melakukan pembelaan terhadap warga yang akan digusur.
Sebagai ungkapan kegembiraan para pegawai dan aktivis di Tegal.
Melakukan sujud syukur dan aksi cukur gundul massal.
Imam Suripto.
terima kasih pak
untuk dip auditor